Anggaran bernilai fantastis yang disiapkan DPR untuk mengganti korden dan mengaspal area komplek parlemen menyita perhatian publik.
Anggaran dengan total lebih dari 59 miliar rupiah telah masuk ke dalam anggaran pendapatan dan belanja negara APBN tahun 2019.
Dari total jumlah tersebut sebanyak 48,7 miliar rupiah untuk penggantian gorden di rumah dinas anggota dewan di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan.
Dan 11 miliar rupiah untuk aspal baru di kompleks parlemen.
Senin siang, Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad angkat bicara terkait hal ini.
Ditemui di Gedung Nusantara 3, Sufmi Dasco mengatakan, gorden di rumah dinas anggota DPR di kawasan Kalibata sudah usang.
Dan belum diganti sejak 2000.
Nah, gorden itu dari 2015 sampai dengan sekarang, rumah dinas itu belum pernah diganti.
Jadi gorden itu ada yang masih ada, ada yang tidak ada.
Nah, karena anggaran yang tidak mencukupi kemarin-kemarin itu sehingga kemudian diputuskan pada tahun ini diganti.
Dengan lelang yang terbuka.
Itu pun dengan atas usulan Sekretariat Jenderal DPR.
Dasko menambahkan pengaspalan ulang dilakukan karena DPR akan menerima kunjungan parlemen dari 40 negara pada Juli mendatang.
DPR tak ingin kondisi jalan di lingkungan parlemen menimbulkan citra buruk bagi para tamu.
Tim Liputan CNN Indonesia.